Ribuan payung dari berbagai penjuru Nusantara menghiasi komplek Taman Wisata Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Selain untuk melestarikan payung tradisional yang mulai punah,
Festival Payung Indonesia ini juga sengaja digelar di Candi Borobudur.
Karena merupakan induk dari segala jenis payung di tanah air.
Menyongsong Surya Borobudur, Jumat pagi, pagelaran musik Swarna Dwipa dan tari-tarian.
Digelar di Puntuk Setumbu, Desa Karangrejo, Kecamatan Borobudur.
Yang merupakan awal acara Festival Payung Indonesia.
Festival Payung Indonesia sendiri dipusatkan di lapangan Lumbini, Kompleks Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Berbagai jenis dan corak payung dari penjuru tanah air ini.
Sengaja dipasang menghiasi kompleks candi peninggalan dinasti Sailendra tersebut.
Pihak penyelenggara sengaja menggelar Festival Payung Nusantara di Kompleks Candi Borobudur.
Lantaran Candi Borobudur merupakan induk.
Dari segala payung. Dan ini salah satu upaya kita untuk kembali melestarikan sekaligus mengkreasikan payung tradisi Nusantara.
Yang bisa dikatakan butuh sebuah dorongan yang kuat.
Dan festival ini adalah sebuah langkah yang nyata untuk menjadikan kembali desa-desa Payung itu.
Bisa kembali tumbuh dan menemukan pasar-pasar barunya.
Festival Payung Indonesia diikuti 80 peserta dari berbagai daerah dan mancanegara.
Di antaranya India, Pakistan, Jepang, dan Thailand.
Diharapkan dengan digelarnya Festival Payung Indonesia yang keempat ini,
Payung Nusantara diharapkan bisa kembali menjadi ikon dan bisa menjadi ruang inspirasi dalam kegiatan berkesenian.